Kita mulai informasi pertama, satu anggota kepolisian terluka akibat sabetan senjata tajam saat melerai bentrokan di Manggarai Selasa malam.
Ya, korban langsung dilarikan atau dibawa ke Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo atau RSCM Jakarta Pusat untuk perawatan lebih lanjut.
Sejumlah anggota kepolisian dari Polsek Menteng dan Polres Metro Jakarta Selatan pada Selasa malam kemarin masih melakukan penjagaan pasca tawuran antar warga yang terjadi di kawasan Manggarai, Jakarta Selatan.
Akibat peristiwa ini, satu anggota kepolisian terluka akibat sabetan senjata tajam saat melerai tawuran sehingga harus dirawat di Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo, Jakarta Pusat.
Anggota Polres Metro Jakarta Selatan tersebut mengalami luka di bagian punggung dan tangan. Kepolisian masih memburu pelaku tawuran. Ya, alhamdulillah kondisinya sehat, sudah dibawa ke rumah.

kemudian kena juga di siku sebelah kanan kena pedang tajam
tapi alhamdulillah sudah sehat
dua orang ya pak